Pak, ada yang kurang ada, Pak? Iya, ada apa, my darling? Kayaknya ada yang kurang nih. Ada yang kurang? Iya.
Bener-bener itu kurang rata, Pak De, kurang putih itu. Kayak muka-muka badut begitu.
Pakde. Positif punya bedak. Bedak, bedak. Apa Pakde? Bedak. Di Siti mah Pakde kagak pernah ke.
Mall, masuk ke mall aja bingung.
Gimana ya Ustadz? Emang boleh ya pesantren kita tuh ngadain acara sulap? Kebetulan Ustadz.
Muhtar sudah memberikan izin, tidak masalah asalkan tidak mengganggu jam pelajaran. Ya.
Anggap saja mereka lagi belajar.
Ya udah deh kalau Ustadz Muhtar bilang gitu ya.
Hebat ya anak-anak itu ya. Pagi-pagi begini sudah olahraga. Saya sih iri sih ngeliatnya sih. Ustadz, kayaknya.
Anak anak itu gak olahraga deh.
Ada sesuatu. Bentar ya, saya cek dulu. Ustazah Aulia, sebentar. Saya pikir Ustazah nggak perlu ngejar. Takutnya.
Nanti kaki ustazah kapalan, ustazah kecapean, terus bobok di jalanan. Lebih baik Ustadz Ridwan aja yang ngejar.
Ustadz Musa, bukannya yang biasa ngejar anak-anak itu tugasnya Ustadz Musa ya? Iya sih, tapi kan saya.
Hampir tiap hari mengejar ngejar para santriwan dan santriwati. Hari ini saya pengen cari yang lain.
Ngejar apa, Ustadz? Ngejar perhatiannya Ustazah Aulia.
Maaf Ustadz Musa. Ustadz Musa itu kan sini kan tugasnya sebagai polisi pesantren, Ustadz. Dan
Tugasnya polisi pesantren itu adalah mengamankan wilayah pesantren, termasuk mengejar anak-anak, Ustadz.
Iya, tapi kan polisi itu banyak jenisnya. Nah, hari ini saya lagi pengen jadi polisi tidur. Lebih baik Ustadz Ridwan aja yang lari.
Ustadz kan jarang lari nih, jalan tidur, jalan tidur, kadang-kadang jalan sambil tidur. Lebih baik sekali-kali Ustadz lari.
Takutnya kalau nggak dilariin, sekalinya lari ntar kakinya pada lepas loh. Astagfirullahaladzim Ustadz, emang saya mobil tua?
Loh, udah gini deh, gini gini. Gimana kalau kita tanya aja sama Ustazah Aulia, kira-kira siapa yang harus kejar, saya atau Ustadz Ridwan?
Waalaikumsalam. Ih, ih, ih, kalian lagi ngapain sih pada seru-seru banget?
Ini Positi kita lagi dandanin Pakde buat pertunjukan sulap.
Ini tahu gak ini di mana sih? Oh, ini.
Ini mah Positai tahu ini.
Yang biasa dipakai empet-empetan somai.
Somai, somai bang.
Tapi ini multifungsi kalau dipakai sama badut.
Lupa dah. Kalau di tukang somai mah adanya di setang sepeda.
Iya, sini Siti juga tahu.
Udah, taruh sini.
Ini pakai dulu.
Oh iya deh. Biar seru.
Permata. Ah, mau lari ke mana lagi kau, Sobri?
Kembalikan uangnya si Amalia itu.
Itu bukan hak kau, Sobri.
Uangnya bukan di aku kok. Terus.
Orang aku nggak megang uangnya.
Alah, banyak kali alasanmu itu, Sobri.
Nanti kalau aku tengok ke belakang.
Tak ada Ustadz Musa.
Rupa-rupanya kau itu kabur begitu, ya kan?
Assalamualaikum Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Butet, Ustadz Musa ini mau tanya ya.
Kamu ini kan perempuan ya.
Kalau santriwati itu mainnya sama santriwati lagi, ya kan?
Gak boleh main sama santriwan.
Kecuali sobrinya pakai kerudung.
Baru kamu boleh main sama Sobri.
Ya, jadi begini Ustadz.
Bagaimana coba kau terangkan?
Uang 100.000 bisa diubahkannya menjadi 1.000.
Ternyata uang 100 ribunya itu.
Diambil sama si Sobri.
Lalu seribuannya si Sobri itu.
Diambil sama si Amalia gara-gara dikasih.
Jadi ketipu gitu?
Emang kamu ini gak pernah ada kapoknya, Sobri?
Udah usah kasih tahu dari.
Tembus tembok ya?
Kabur kali Ustadz ya Ustadz.
Kayaknya kabur tuh.
Semuanya ke sini.
Sini, sini, sini, sini.
Betul tidak, Kal?
Karena besok ada pertunjukan sulap.
Pertunjukan sulap akan dimulai setelah bubaran kelas.
Betul tidak, Kal?
Itu bakalan ada sulap.
Enggak.
Kamu malah kabur lagi.
aduh aduh aduh
Lepasin nggak tangannya si Lukman?
Betul tidak, Kal?
Bakalan ada sulap tuh.
Haikal.
Ih, gara-gara kalian berdua.
Kita kan gak ada salah gitu.
Bener kan kita?
Ya, kalian ngapain juga ngejar-ngejar si Lukman?
Tidak, Kal?
Jadi Lukman, Sofi, dan Indra itu udah ambil duitnya si Amalia.
Terus duitnya itu masih ada di tangannya mereka.
Lagian juga duitnya 100.000 kan lumayan.
Loh, loh, loh, loh. Apa?
Hubungannya sama kalian berdua.
Itu kan uangnya Amalia.
Kenapa jadi kalian berdua yang mau ambil?
Jadi kata Princess.
Ya.
Siapa yang berhasil mendapatkan uang 100.000 itu bisa menjadi miliknya.
Oh gitu ya rupanya.
Kalau kayak gitu, kita kejar Lukman.
Ayo.
Pak, ada yang kurang ada, Pak?
Iya, ada apa, my darling?
Kayaknya ada yang kurang nih.
Ada yang kurang.
Iya, kayak badut-badut di TV.
Itu kurang rata, Pak De.
Kurang putih itu.
Kayak muka-muka badut begitu, Pak De.
Positif punya bedak.
Apa deh.
Siti mah pade kagak pernah ke mall.
Masuk ke mall aja bingung.
Parkirannya di mana?
Emang biasanya main di dapur.
Jadi pakai bedak juga kagak pernah.
Tapi tenang, Pak De.
Siti ada sesuatu buat Pakde.
Ade, ini kan kemarin habis nepungin tempe.
Ini masih ada sisa.
Ini tepung belum kepake.
Tarik nafas, Pak De.
Ya namanya megang tepung jadi licin.
Coba menyon ke kiri dah.
Menyon ke kiri.
Aduh, Pak De.
tidak bisa pak de
Rata, Pak De.
Putih sih putih.
Kalau begini muka saya kayak donat.
Pade rata.
Kagak ada tanggulnya, Pak De.
Tuh, hari ini so hot. Mendingan minum dulu ke dapur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Nggak mau bantal sekalian. Pade, Masya Allah. Ah, ini anak ngapain tidur di sini? Tidur. Orang pingsan. Hah, pingsan?
Amalia, Amalia bangun, Neng. Ya Allah.
Amelia titi benih dut endutan. Neng, Amelia bangun dong. Ya Allah.
Pakde, bagaimana nih?
Jangan, jangan, Pak De.
Biar Siti aja.
Bangun, Neng, bangun, Neng. Ya Allah.
Dia pingsan gara-gara ngeliat muka Pakde nih, jangan-jangan.
Tuh, kelihatan kan?
Apaan kelihatan orang jenggot semua.
Maksudnya kalau ngaca pakai sapu, muka Pakde jadi bersih.
Dia takut nih gara-gara ngeliat muka Pakde nih kayak badut begitu.
Udah gitu kayak geplak lagi.
Itu muka sendiri.
Bukan, ikan diambil kucing.
Ah, lah lo ada aja alasannya.
Udah Pakde nggak usah ikut campur, biar Amelia urusan saya.
Nah, kalau dia sadar, dia ngeliat muka Pakde, pingsan lagi.
Ganti baju udah sana.
Aduh, ya elah.
Ntar Amelia yang pingsan jadi saya juga ngikut nih.
Neng, bangun, Neng.
Positi, ini Amelia kenapa?
Ngeliat muka Pakde itu.
Yaudah, aduh Amalia.
Kita bawa ke ruang UKS aja yuk.